Kita akan melihat bagaimana kondisi terkini Gunung Merapi dan kami akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan.
Selamat siang Hendra. Hendra, bagaimana kondisi Merapi saat ini? Karena tadi pagi terjadi kembali luncuran awan panas sekitar pukul 7.
Ya, kondisi Merapi saat ini masih terjadi erupsi karena kita ketahui bahwa status siaga sudah diberlakukan sejak 2 tahun lalu 5 November.
Dan kalau memang benar seperti apa yang Anda sampaikan sebelumnya bahwa sejak pukul 6 pagi tadi hingga sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Tercatat adanya 4 awan.
Panas guguran yang terjadi, sehingga bila di total jumlah awan panas guguran atau yang dimulai dari rentetan kemarin dari pukul sekitar 12 waktu Indonesia Barat.
Hingga pukul 10 waktu Indonesia Barat, jumlahnya hampir sama dengan jumlah rentetan awan panas terbanyak yang terjadi pada Januari tahun 2021 lalu.
Dan bila kita melihat sejarah erupsi Merapi, khususnya awan panas guguran, setahun lalu sekitar tanggal 9 atau 10 Maret tahun 2000.
Juga terjadi hal serupa, yaitu rentetan awan panas guguran, namun jumlahnya memang tidak sebanyak pada awan panas guguran setahun sebelumnya.
Atau yang terjadi pada hari ini.
Bila kita melihat kondisi saat ini memang abu vulkanik mengarah ke sisi barat sama seperti yang terjadi kemarin.
Dan bila mengarah ke arah barat, kemarin BPBD Jawa Tengah sudah menyatakan setidaknya ada 5 kabupaten.
yang terimbas abu vulkanik yaitu di kabupaten jawa tengah dan di kabupaten jawa tengah dan di kabupaten jawa tengah
Kabupaten Boyolali, Kabupaten Magelang, Kota Magelang, kemudian Kabupaten Wonosobo, dan tentu saja Kabupaten Temanggung yang terkena imbas abu vulkanik.
Namun perlu kita ingat bahwa abu vulkanik ini tidak menyebabkan fatalitas atau membuat orang meninggal dunia bila terkena abu vulkanik.
Bila terkena abu vulkanik maka sebaiknya orang menyingkir terlebih dahulu, masuk ke dalam rumah, memakai masker, kemudian melepas kontak lens, menutup penyimpanan air.
Atau menggunakan kacamata yang memang benar-benar tertutup atau yang biasa kita kenal dengan istilah Google, sehingga ini bisa terhindar dari bahaya abu vulkanik.
Dan penerbangan juga yang kami pantau saat ini berjalan seperti biasa. Dan bila kita ingat warga Merapi ini, mereka juga sudah terbiasa dengan erupsi Merapi ini, terutama pada mega erupsi tahun
Bila kemarin saya bertanya kepada Kepala BPPTKG Yogyakarta Agus Budi Santoso, berapa jarak pemukiman penduduk terdekat
Dengan Merapi terutama yang berada di Kali Krasak dan Bebeng, ini jarak terdekat berada di jarak 8 km dan lokasinya jauh dari aliran sungai.
Karena bila kita melihat rekomendasi BPPTKG, maka BPPTKG sekarang menggunakan jarak dengan menggunakan kata sejauh aliran sungai tertentu dengan jarak tertentu, artinya bukan radius lagi.
Sehingga perhitungan BPPTKG lebih detail lagi tentang area bencana atau area yang kemudian menjadi.
Kawasan rawan bencana.
Dan yang menjadi perhatian sebenarnya bukan hanya warga Merapi, namun para penambang pasir yang kita ketahui beberapa waktu terakhir ini menambang pasir memasuki zona bahaya.
Dan bila awan panas terjadi, maka sebenarnya awan panas ini tidak bisa dihindari karena suhunya bisa mencapai 600 derajat Celcius dan kecepatannya mencapai 200 km per jam.
sehingga kalau pun tahu ada awan panas maka bisa dihindari
Awan panas dan kemudian mencoba untuk berlari, maka kecepatan awan panas ini sangat sulit untuk bisa disamai sehingga atau dihindari maksud saya, sehingga yang terbaik dari menghindari awan panas ini adalah tidak melakukan aktivitas di daerah zona bahaya, termasuk yang kemarin sudah disarankan di BPPTKG di daerah Krasak dan Bebeng yang mencapai 7 km yang berada di sisi barat daya. Saza.
Hendra, tadi Anda juga mengatakan bahwa masyarakat sebenarnya sudah biasa dengan aktivitas Merapi, erupsi Merapi. Itu artinya apakah aktivitas warga ini seperti normal saja?
Ya, beberapa pertanyaan muncul yang ditujukan ke kami bagaimana bila kami beraktivitas di Yogyakarta, apakah ini kemudian bermasalah atau tidak, atau di lokasi lain di Lingkar Merapi.
Dan faktanya sampai dengan saat ini masyarakat beraktivitas seperti biasa dan perlu dicatat sampai hari ini tidak ada pengungsian yang terjadi khususnya di sisi sebelah barat yang terkena imbas abu vulkanik.
Warga tetap beraktivitas seperti biasa dan memang ada beberapa aktivitas yang berbeda di daerah yang terdampak abu vulkanik.
Seperti tadi disampaikan pada berita sebelumnya, ada warga yang melakukan panen lebih cepat dan sebagainya.
Namun yang paling penting adalah bahwa abu vulkanik ini tidak menyebabkan
Fatalitas atau menyebabkan kematian, sehingga masyarakat hanya perlu beradaptasi dengan kondisi yang terjadi beberapa waktu ini dan tidak perlu merasa takut berlebihan untuk menghadapi erupsi Merapi.
Bahkan tadi kami bila melihat dari sisi di selatan, di lokasi saat ini kami melaporkan di Sleman, daerah Istimewa Yogyakarta, beberapa orang yang melihat awan panas tadi pagi juga sempat mengabadikan awan panas tersebut.
Dan ini adalah salah satu bentuk untuk hidup harmoni bersama Merapi, Saza.
Baik, koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Jawa Tengah.